Penangkapan yang menyasar penyelenggara pemilu di Garut, Jawa Barat mencoreng pelaksanaan pilkada serentak.
Sebuah rekaman video amatir detik-detik kantor Ketua Panwaslu Garut digeledah beredar.
Di tengah kasus hukum yang mendera ketuanya, Panwaslu Garut menggelar musyawarah penyelesaian sengketa pilkada.
Rekaman video amatir ini mengabadikan detik-detik penangkapan HSB Ketua Panwaslu Garut, Jawa Barat Sabtu siang.
HSB tak berkutik saat tim anti money politik Mabes Polri dan Polda Jawa Barat meminta keterangannya.
Selain itu, Ketua Panwaslu juga diminta tim Satgas Anti Money Politik untuk membuka laci meja kerja hingga lemari yang diduga menyimpan berkas pilkada.
Tampak juga Ketua Panwaslu menandatangani berkas sebelum akhirnya dibawa petugas.
Kepolisian Resort Garut membenarkan terjadi penangkapan terhadap dua orang penyelenggara pemilu.
Keduanya diduga menerima gratifikasi untuk
Meloloskan pasangan calon Bupati Garut.
Tak hanya Ketua Panwaslu HSB, Komisioner KPUD Garut berinisial AD juga turut ditahan.
Namun status keduanya masih belum ditetapkan menjadi tersangka.
Sementara kami hanya membantu kaitan dengan mendukung kegiatan dari tim money politik Mabes dan Polda.
Selebihnya satuan di atas kami yang menyelesaikan.
Kalau khususnya untuk sekarang ini.
Panwas kegiatan hasil sidang ini.
Kira-kira sudah ada indikasi nggak untuk misalnya sampai kelas
Kalau indikasi kami kurang monitor.
Fokus ke dalam kaitan pengamanan atau keamanan.
Untuk berjalannya kasus satu sidang tersebut.
Di tengah kasus yang menjerat ketuanya Panwaslu,
Garut menggelar musyawarah penyelesaian sengketa pilkada Minggu sore.
Pasangan bakal calon Bupati Garut, Agus Supriyadi dan Imas Aan Ubudiah.
Beberapa waktu lalu.
Dinyatakan tidak lolos pencalonan secara administrasi.
Pasangan yang diusung Partai Demokrat dan PKB ini.
Langsung mengajukan gugatan ke Bawaslu Jawa Barat dan Pusat.
Rencananya Minggu sore.
Sidang putusan akan digelar untuk menetapkan lolos dan tidaknya Agus Imas.
Jadi peserta Pilkada Garut.
Deden Rahadian, Garut.